Isak tangis mewarnai pernikahan Muhammad Nurdin dan Nida.
Saat melakukan pernikahan.
Sebuah rumah di Kampung Kutawetan, Mangunkerta, Cugenang, Cianjur, Jawa Barat.
Proses pernikahan pun dilakukan dengan sangat sederhana.
Di tengah kawasan penuh puing bangunan yang sudah rusak akibat gempa.
Tidak ada undangan pesta resepsi atau tenda pernikahan.
Yang biasa menghiasi jika ada pesta pernikahan.
Hanya tampak keluarga dan warga yang masih mengungsi di tenda-tenda pengungsian.
Nurdin mengaku tidak pernah membayangkan akan melangsungkan pernikahan.
Di tengah suasana gempa yang mengguncang pada 21 November 2022 lalu.
Ya sedih juga ya.
Melihat bangunan-bangunan kayak gini, tapi alhamdulillah Bagja bisa mendapatkan, bisa sah.
Ini memang sebelumnya udah direncanakan tanggal hari ini ya?
Udah direncanakan dari 2 bulan yang lalu.
Kekeh kemarin. Soalnya udah masuk daftar.
Dengan mas kawin gelang emas, Nurdin akhirnya melantangkan ijab kabul.
Yang menandai keduanya resmi menjadi pasangan suami istri.
Untuk sekarang-sekarang ini belum bisa ini sistemnya kan.
Kantor KUA juga pindah ke Cianjur.
Insya Allah untuk ke depannya kantor KUA bisa beroperasi dan juga buku sertifikat bisa dicetak. Sesuai.
Walaupun di tengah keterbatasan akibat gempa.
Pernikahan berlangsung khidmat dan lancar.
Pernikahan yang digelar di sebuah rumah yang selamat dari gempa.
Ganiaris, Cianjur, Jawa Barat.